Setelah menggeledah ruang kerja Ketua Komisi B DPRD Jatim,
Petugas KPK hari ini melakukan penggeledahan rumah Ketua Komisi B DPRD Jatim.
Penggeledahan dilakukan hingga pukul 11 siang.
Setelah ruang kantor Ketua Komisi B DPRD Jatim oleh KPK disegel,
Rumah dari Ketua Komisi B DPRD Jatim Muhammad Basuki.
Dijaga oleh dua personel Brimopolda Jatim.
Satu anggota KPK juga masih bertahan di rumah yang berada di Jalan Putat.
Gede Baru 3 Surabaya tersebut.
Penggeledahan berlangsung hingga pukul 11 siang.
Seluruh petugas KPK dan anggota Brimob Polda Jatim yang keluar kediaman Muhammad Basuki.
Enggan memberikan keterangan.